Sudah sejauh apa efektivitas pembatasan sosial berskala besar di sejumlah daerah? Kita ajak berbincang dua kepala daerah.
Yang pertama Ahmad Riza Patria, Wakil Gubernur DKI Jakarta, dan Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo melalui sambungan Skype.
Yang pertama kita ke Wakil Gubernur DKI Jakarta, Pak Ahmad Riza Patria. Selamat malam.
Selamat malam Mas, gimana Mas?
Ya, Pak Wagub, kita ingin mendapatkan konfirmasi. Ini adalah perpanjangan sosial berskala besar untuk DKI Jakarta hingga tanggal 22 Mei ya, kalau tidak salah.
Evaluasinya untuk sementara sudah seperti apa, sejauh apa evaluasinya, Pak Wagub?
Jadi kalau kita melihat data ya Mas ya, tanggal 3 Maret itu 2 orang positif corona di DKI Jakarta.
Mei itu 5.679 positif di DKI Jakarta.
Memang sejak PSBB pertama dan kedua sudah agak melandai.
Namun demikian, rasa syukur kita harus kita sikapi dengan cara lebih patuh, lebih disiplin.
Jadi yang kami lakukan bukan pelonggaran, justru kami melakukan perketatan supaya melandainya ini terus menukik ke bawah.
Sampai dengan kita pastikan berakhir virus corona di Jakarta.
Itu harapan dan upaya kita.
Sehingga kami mengeluarkan beberapa peraturan dan ketentuan, Pak Anies sebagai gubernur.
Mengeluarkan Pergub nomor 41 2020 tentang sanksi-sanksi terkait yang tidak menggunakan masker.
Yang melebihi jumlah kursi, orang di dalam mobil, boncengan tidak boleh, bagi perusahaan sudah kami beri sanksi.
Banyak sekali yang kami berikan.
Perkantoran, kemudian dunia usaha, mal, pabrik, ya, semuanya kita berikan sanksi ya.
Tidak kurang dari 5.257 PKL, 3.821 titik kerumunan, 6.543 titik pangkal ojek, 60 pertokoan atau mal.
Dan ada berapa nih? Ada 8.732 tempat usaha lainnya.
Itu ada 116 perkantoran dan lebih dari 5.497 teguran tertulis.
Dan 3.304 kantor yang kami tutup dan kami segel sementara, belum yang termasuk dicabut.
Jadi berbagai upaya kami lakukan.
Namun demikian, karena memasuki masa mudik dan lebaran,
Dengan sangat terpaksa kami terpaksa harus melakukan pergub, Pak Anies melakukan pergub tahun 47.
Yaitu surat izin keluar masuk.
Bagi 11 sektor yang dikecualikan.
Dan bagi umpamanya bagi pimpinan lembaga tinggi negara diperbolehkan.
Korps Perwakilan Negara Asing, TNI, Polri, petugas jalan tol, mobil jenazah.
Pemadam kebakaran, ambulan yang sakit, kendaraan angkutan barang, logistik.
Ini termasuk yang dikecualikan.
Nah, yang dikecualikan ini dengan 11 sektor ini harus mengurus izin.
Kalau tadinya dengan leluasa bisa keluar masuk, Jakarta Debotabek sekarang harus mengeluarkan izin.
Nah, bagi di luar yang ini tidak boleh mudik.
Gitu loh. Tidak boleh keluar masuk Jakarta.
Semua ini kami lakukan tidak bermaksud mengurangi kebebasan atau menghilangkan kemerdekaan.
Tapi justru pergub ini kami lakukan.
Dalam bentuk perlindungan kami kepada warga Jakarta dan warga lain yang berada di Jakarta dan di luar Jakarta.
Sehingga dengan demikian nanti setiap warga yang memenuhi syarat tadi.
Yang 11 sektor dan lain-lain tadi, dia harus mengisi aplikasi yang telah kami siapkan.
Di antaranya mengisi aplikasi harus menyiapkan surat kesehatan, surat dari RT dan RW.
Surat dari perusahaan yang bersangkutan.
Jadi kalau saya umpamanya membawa barang logistik, boleh.
Tapi saya harus membawa surat kesehatan, surat izin dari RT RW.
Saya harus menyiapkan surat izin dari perusahaan saya, itu harus dipenuhi.
Masuk di aplikasi yang telah kami siapkan.
Nah, dengan demikian nanti kami akan mendapatkan surat izin, ada QR code-nya, jadi ada barcode-nya, begitu Mas.
Pak Wagub, kita sudah dapat.
Fokusnya untuk evaluasi sementara.
Dan sebelum lebih lanjut, saya juga ingin menyapa Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo.
Selamat malam, Pak Gup.
Ya, terima kasih Pak Gubernur sudah bergabung dengan kita.
Di sambungan telepon juga ada Wakil Gubernur DKI Jakarta Ahmad Riza Patria.
Baik, Alhamdulillah, Pak Ganjar.
Oke, kita akan lebih lanjut berbicara bagaimana kemudian kedua daerah ini.
DKI Jakarta dan juga Jawa Tengah.
Nanti juga ditanyakan ke Pak Gubernur bagaimana evaluasi di sana.
Tapi sebelumnya kita akan break dulu.
Cnn Indonesia Prime News segera kembali usai jeda.
Kita kembali ke diskusi kita di Prime News malam ini.
Masih dengan Wakil Gubernur DKI Jakarta Ahmad Riza Patria dan juga Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo.
Pak Ganjar masih dengan kita, Pak?
Pak Ganjar, kita juga ingin mengetahui lebih lanjut.
Bagaimana kemudian evaluasi PSBB?
Secara keseluruhan untuk Jawa Tengah, Pak, hingga saat ini?
Ya, Jawa Tengah yang PSBB cuma satu saja di Kota Tegal ya.
Kalau kemarin yang ada di Kota Tegal kita laksanakan sih, kita cek sih pelaksanaannya bagus ya.
Hanya saja ini dibayangi oleh sekitar kiri kanannya.
Karena kemarin ada, kalau boleh saya sebut, penambahan-penambahan jumlah.
Belum sampai pada outbreak sih ya.
Tapi kita sekarang sangat berhati-hati.
Pada mereka yang kemarin ikut.
Kerumunan yuk.
Ijtima Ulama yang ada di Goa ya.
Sekarang kita lagi mencoba mencari mereka-mereka.
Dan kita berharap mereka mau untuk mendaftarkan diri.
Dalam arti memeriksakan diri kepada kita.
Agar kita bisa ngecek itu yang membayangi beberapa daerah.
Yang lain seperti Kota Semarang melakukan pembatasan kegiatan masyarakat.
Dan kemudian dicoba ditingkatkan.
Pengetatan-pengetatan termasuk yang ada di Purworejo.
Kemudian di Banyumas menggunakan Perda.
Sebenarnya banyak daerah-daerah yang melakukan improvement terhadap pandemic response ini begitu.
Tapi Pak Ganjar melihat tren saat ini.
Kemudian juga perkembangan dari waktu ke waktu.
Apalagi menjelang Lebaran ini.
Artinya pergerakan masyarakat pun juga dari daerah zona merah.
Katakanlah seperti Jakarta atau daerah Jawa Barat atau Jawa Timur.
Ini kan juga tidak bisa dipungkiri.
Interaksinya bagaimana kemudian dengan daerah daerah ini, Pak?
Iya, kami komunikasi.
Kami komunikasi dengan Gubernur DKI.
Waktu itu bahkan pernah rapat dengan asisten ekonomi ya.
Kita coba bekerja sama dengan kepolisian bekerja sama.
Dengan Jawa Barat juga sama.
Bahkan di perbatasan kemarin kita coba komunikasi antar dinas perhubungan.
Agar kemudian kita bisa melakukan sebuah tindakan.
Untuk melakukan pengecekan di titik-titik atau checkpoint.
Checkpoint yang ada.
Nah, kami menyiapkan di level desa, Mas.
Para pendamping desa itu kita minta untuk mencatat.
Kan mereka ini balik akhirnya ke desa juga.
Karena ke desa kalau kemudian itu lolos begitu ya.
Karena mereka ngeyel, terus kemudian bolos, akhirnya lolos begitu.
Nah, kalau sudah masuk ya kita karantina.
Maka beberapa bupati, wali kota, kades, beserta perangkatnya membuat tempat-tempat karantina.
Kemarin saya nengok di Kudus umpama, levelnya di desa.
Mereka punya tempat diklat yang ada di desa itu.
Punya kabupaten dipakai untuk karantina dan mereka punya kesadaran.
Bahkan mereka tidak berasal dari zona merah atau epicentrum.
Mereka hanya pulang dari Kendal saja, mau pulang ke Kudus.
Jaraknya relatif pendek sebenarnya.
Tapi mereka punya kesadaran untuk dikarantina.
Menurut saya ini termasuk normal baru.
Yang mulai diterapkan karena kesadaran yang baik begitu.
Kalau untuk Tegal, bicara soal Tegal, Pak.
Beberapa waktu lalu kan juga sudah dikatakan nol kasus begitu di sana.
Konsennya ke mana sih Pak?
Sehingga kemudian ini bisa jadi pedoman untuk daerah daerah lain.
Bahwa kemudian yang diterapkan di sini adalah memang hal-hal yang wajib dipatuhi oleh masyarakat.
Dan harus tertib untuk dilaksanakan.
Ya, sebenarnya kalau kasus yang ada di Tegal.
Memang menarik, tapi belum bisa dipakai sebagai acuan.
Satu, areanya memang sangat kecil.
Yang kedua, apa namanya, interaksi dengan daerah lain sebenarnya masih berlangsung.
Dan inilah yang kemudian saya katakan tadi.
Hati-hati dengan daerah sekitarnya.
Maka kemarin waktu saya datang ke sana, saya sampaikan pada Pak Wali Kota,
Nah, pada saat itulah kemudian kerjasama antar daerah ini bisa kita lakukan.
Dan hari ini yang kita pentingkan sebenarnya adalah tracingnya.
Mereka yang sudah ada, sudah datang.
Posisinya di mana, GIS-nya diketahui, tracingnya diketahui.
Terus kemudian di rapid test.
Mereka yang kemudian reaktif itu langsung saja di swab gitu kan.
Sehingga memastikan kondisi kondisi mereka.
Sehingga nanti pada saat mereka mesti dilakukan pemantauan, perawatan, dan sebagainya.
Ini terdata dengan baik termasuk pergerakannya.
Sehingga dari kami, dari Pemprov, gugus tugas kami membuat modeling untuk bisa melakukan tracing.
Maka sebenarnya apakah dia ini transmisi lokal atau berasal dari daerah lain.
Kami punya titiknya sampai detail ya.
Hanya memang ini butuh disiplin.
Tidak ada masyarakatnya saja yang mesti disiplin.
Tapi petugas yang meng-input juga disiplin.
Agar kita bisa memantau persis.
Tentu ini belum sempurna.
Tapi mulai kita mendapatkan modelnya ya.
Agar kita bisa tahu trennya seperti apa begitu.
Kalau versinya Google sih kemarin yang punya pegang handphone Android.
Tingkat pergerakannya.
Masih terlalu tinggi.
Apalagi di kampung-kampung sekarang nekat sih.
Mereka yang kemarin mudik itu masih belanja sore bejubel.
Maka tadi saya mendapatkan video-video langsung masuk ke saya.
Saya telepon bupatinya, saya telepon wali kotanya.
Siapa? Besok kita melakukan.
Nggak ada besok.
Hari ini kamu bekerja.
Ayo Satpol PP-nya diterjunkan begitu.
Panteng itu sampai nanti bulan Ramadan begitu.
Dan kita meminta umpama supermarket yang masih buka.
Kita minta untuk membuat.
Jarangan, garis-garis, antri, wajib pakai masker.
Kalau enggak, usir mereka pergi, begitu.
Oke, artinya penerapan the new normal ini juga sudah mulai diterapkan di sejumlah daerah di Jawa Tengah berarti Pak Ganjar ya?
Sehingga kemudian ini harus ditaati mau tidak mau begitu.
Saya mencoba mengintroduksi ini, Mas.
Karena hujan lebat ini tidak pernah kita tahu akan reda kapan.
Apakah kita mau hujan-hujan, apakah kita mau pakai payung, apakah kita mau pakai mantel, atau tetap diam di rumah.
Maka saya menimbang unsur ekonomi, menimbang unsur sosialnya, menimbang unsur keamanannya, macam-macam.
Sampai kemudian kita bisa mengatur betul daya tahan bangsa ini biar bisa termanage dengan baik.
Bahkan kemarin saya datang ke pabrik rokok yang ada di Kudus.
Terus kemudian ada pabrik tekstil yang mereka ternyata sudah mencoba menerapkan itu.
Sempurna banget sih belum.
Tapi tata kelolanya mulai mengarah ke sana dan.
Ini new normal yang hari ini terus Mas kita sosialisasikan.
Kalau enggak nanti seolah olah itu seperti balapan lari saja.
Seolah olah sudah sampai finish, garis finishnya ketahuan, dan setelah itu orang free.
Padahal tidak, kita belum tahu.
Bahkan beberapa orang sampai WHO juga mengatakan kalau nggak salah ya.
Yang mengatakan kita tidak pernah tahu ini akan selesai kapan dan mungkin tidak akan selesai begitu kan.
Artinya kita mulai defensif masing-masing untuk memproteksi diri sehingga pada kenormalan-kenormalan baru ini masyarakat menjadi paham.
Oh, aku sekarang hidup harus berdamai dengan COVID ini.
Artinya bukan berarti pengawasan juga diperlonggar begitu ya, Pak Gubernur ya?
Begini, jadi sebenarnya kelonggaran itu bukan berarti bebas loh.
Begini ya catatannya.
Kalau kelonggaran diartikan seperti lomba lari yang sudah masuk garis finish terus kemudian dia bebas lagi.
Boleh dia tidak pakai aturan.
Normal baru itu artinya kamu mulai ada kebebasan, tapi kebebasanmu terbatas.
Terbatasnya apa? Mesti pakai masker, mesti ada jarak, mesti sering cuci tangan, mesti tidak pegang-pegang orang, begitu.
Sekarang mulai muncul, Mas, beberapa alat-alat yang didesain yang mereka sebut juga APD juga.
Tadi teman saya seorang dokter dari Solo umpama.
Dia punya pengkait begini, Mas.
Bangkainya itu dari besi.
Terus kemudian ujungnya kayak kunci, maka bisa dipegang.
Jadi buka pintu ditarik, pakai keran itu.
ATM juga cuma ditunjuk.
Itu artinya muncul inovasi-inovasi yang bagus yang dia patenkan.
Mungkin ini ya kehidupan baru kita kayaknya sudah akan membutuhkan peralatan peralatan itu begitu.
Artinya kemudian bisa dipahami kalau nanti ada cara-cara lama yang ditinggalkan dan cara-cara baru inilah yang kemudian dipakai untuk kelangsungan kehidupan masyarakat.
Begitu ya, Pak Ganjar?
Bahkan tadi ya, kalau salah satu contoh alat ini setiap orang punya, maka dia akan gunakan lagi.
Maka dia tidak akan bersentuhan langsung.
dia hanya pergunakan
Bersentuhan dengan alatnya pribadi yang dia bersihkan.
Atau barangkali ada UV sebenarnya, seperti ruang operasi itu ya.
Kalau ruang operasi itu dipasangi UV, sebenarnya kan proses sterilisasi kan.
Maka mungkin mal, kantor, dan sebagainya itu lampu-lampu di atasnya itu sebagian diganti UV saja.
Kalau itu semua diganti UV semuanya, maka setiap kali tutup tokonya, kantornya dan sebagainya, otomatis itu lagi dilakukan proses sterilisasi.
Maka mungkin cara-cara itu akan bisa.
Sangat membantu gitu ya.
Artinya memang harus pelan-pelan juga ya Pak Gubernur ya, kalau cara-cara baru ini adalah cara-cara yang harus dipakai dan disosialisasikan juga oleh pihak-pihak terkait.
Bahwa ini demi kebaikan bersama juga agar kemudian pandemi ini paling tidak memang bisa mengurangi tingkat infeksi di tengah masyarakat.
Atau juga mengatur hal hal yang lebih baru begitu ya Pak Gubernur?
Iya, betul sekali.
Sebab kalau tidak, saya istilahkan musim hujan tadi, kita tidak pernah tahu kok redanya kapan.
Agar aktivitas kita kan tetap berjalan.
Kalau kita menunggu hujan terus nasi habis, kita mau makan air hujan kan nggak mungkin.
Maka kemudian kita harus beli nasi, kita harus beli beras keluar.
Tapi untuk sampai keluar karena di sana hujan, mungkin ini bentuknya gerimis, kita takut masuk angin, kan kita bisa pakai mantel.
Maka proteksi proteksi diri ini betul pelan pelan tadi kita sosialisasikan.
Termasuk saya menyiapkan.
Nggak bisa nanti semua orang akan menunggu bansos terus kan.
Orang harus ada berproduksi kan.
Orang harus bekerja kan.
Maka kita sekarang siapkan agar mereka di training-training agar nanti jualan.
Dan kayaknya teknologi 4.0 ini sekarang dipaksa oleh si corona ini.
Agar kita menggunakan itu seperti wawancara kita hari ini.
Semua sudah menggunakan alat ini kok.
Mungkin nanti akan ada temuan temuan baru, software software baru sehingga lebih mudah untuk kita bertransaksi.
Dan barangkali besok tidak ada uang lagi.
Semua udah top up aja gitu ya.
Artinya banyak hal-hal yang bisa dilakukan secara virtual ya Pak Gubernur.
Kita akan elaborasi lebih lanjut.
Nanti kita break dulu, Pak Gubernur.
Cnn Indonesia Prime News segera kembali usai jeda.
Dan seperti di awal tadi kita juga mengundang Wakil Gubernur DKI Jakarta Ahmad Riza Patria untuk berdialog dengan kita malam ini.
Tapi sangat disayangkan memang ada keperluan mendesak.
Sehingga wakil gubernur.
DKI Jakarta tidak bisa melanjutkan dialog.
Dan kita akan fokus ke Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo.
Pak Ganjar masih dengan kita, Pak?
Pak Ganjar, dari perspektif seorang gubernur Jawa Tengah, the new normal ini memulainya bagaimana Pak di tengah masyarakat?
Sebenarnya seperti kita latihan sepeda atau berenang saja.
Kita mesti mencoba berlatih.
Kadang-kadang jatuh ya kan.
Kadang-kadang kita minum air.
Tapi kita harus melatih terus-menerus.
Kalau kemudian kita membiasakan, kita teriak, kemudian saling mengingatkan, ini akan bisa terjadi.
Kami membuat pasukan di bawah secara bottom up, di mana kelembagaan masyarakat ini sudah ada di level desa.
Kami sebut sebagai Jogo Tonggo.
Sebenarnya mereka lah yang kita mintakan untuk menggerakkan sistem ini.
Mereka saling bantu dari si jaring pengaman sosialnya.
Mereka mendata siapa yang tidak bisa bekerja lagi.
Mereka membuat lumbung pangan.
mereka membuat lumbung pangas
Sehingga dalam waktu yang sangat urgent, yang sangat mepet, yang orang masih dalam waktu-waktu yang tingkatannya kritikal ini.
Mereka bisa saling bantu.
Kekuatan mereka itulah yang kita utamakan.
Sehingga nanti kita tidak repot urusan data, urusan bantuan tunainya, terus kemudian kenapa dia yang dapat saya tidak.
Hari ini kan yang dibutuhkan kan kebersamaan untuk bisa makan dalam kondisi sulit kan.
Nah, ini yang kemudian coba kita dorong.
Maka kalau kemudian kita mau sosialisasi, ini menjadi agent.
Agent kita untuk kita sampaikan.
Oke deh, Pak Ganjar saya boleh keluar nggak?
Boleh sebenarnya, daerahmu relatif aman kok.
Tapi kamu mesti pakai masker.
Tapi kalau kamu nggak bisa jaga jarak, jangan dulu.
Silakan kamu di rumah dulu begitu.
Nah, kemudian ada law enforcer yang kita minta untuk menegakkan hukum, mengingatkan.
Inilah yang kita libatkan tokoh-tokoh masyarakat, para ulama untuk menyampaikan itu semua kepada masyarakat.
Pak Ganjar, ada kemudian pihak yang mengatakan.
Bahwa the new normal ini kemudian bisa juga berpotensi menggeser kultur-kultur atau budaya-budaya yang sudah ada.
Memahami ini bagaimana Pak? Apa yang perlu disinkronkan?
Ya, sebenarnya ini kita memang dipaksa pada kondisi seperti ini.
Suka tidak suka, mau tidak mau.
Kecuali nantinya kalau kita masih punya imajinasi akan kembali pada normalitas yang seperti hari ini, bukan new normal.
Mencapai target itu bersama-sama.
Kecuali kehendak bersama itu tidak ada.
Kalau kehendak bersamanya ada, ya ayo kita cari.
Umpama nih Mas.
Dunia ilmu pengetahuan, perguruan tinggi, terus kemudian ada BUMN.
Nah, dia sekarang lagi bekerja sama nih ya, mencari vaksinnya.
Kalau vaksin itu ketemu, bisa kita vaksin semuanya, Mas, normalnya kembali seperti hari ini.
Yang konvensional begini.
Tapi kalau itu tidak ketemu dan entah sampai kapan, saya tidak tahu mutasinya sampai kapan.
Belum lagi nanti mohon maaf ya, di antara tanda petik saya katakan masih ada orang pintar yang nakal.
Sengaja membuat ini menjadi katakanlah senjata biologi dan sebagainya sehingga mutasinya lebih banyak.
Kita tidak tahu, kita menghadapi situasi yang lebih sulit lagi kan.
Nah, kalau kemudian kita menyiapkan kejar-kejaran antara virus ini dengan ilmuwan-ilmuwan untuk bisa sampai.
Maka normanya betul-betul baru.
Tapi ketika itu belum ditemukan, maka ini menjadi kerawanan.
Belum nanti second wave, mungkin third wave dan sebagainya.
Atau mutasi barulah begitu ya.
Sehingga kita perlu kemudian menyiapkan semuanya itu.
Semua mesti terlibat ini.
Negara memanggil untuk kepentingan bangsa.
Artinya ini yang kemudian bisa dipahami oleh masyarakat bahwa berdamai dengan COVID-19 ini ada di perspektif yang barusan Pak Gubernur sampaikan ini ya Pak ya?
Oh iya, sekarang kita mesti mengintroduksi itu, mensosialisasikan itu, memahami itu.
Sudah gak betah, Mas, di rumah.
Pak, kapan kami mau sekolah?
Kamu nggak bisa sekolah kalau bisnis seperti itu karena itu berbahaya.
Tapi kalau kamu pintar ngantri, ya nanti sekolahnya dirubah.
Bahwa satu kelas mungkin akan dikurangi hanya separuh.
Mungkin beberapa ya tidak terlalu lama, kemudian kita membiasakan dengan teknologi.
Atau kemudian cara masuk sekolahmu akan diatur.
Sistem transportasinya akan diatur.
Dan seterusnya, dan seterusnya.
maka sekarang kita mesti betul
Sekarang kita mesti berpikir sangat jauh untuk menyiapkan diri kita memasuki dunia baru itu.
Di mana kita sendiri tidak bisa yang begini-begini saja.
Kita harus partisipasi.
Kita mesti terlibat.
Nah, kalau nanti nilai ini tidak bisa kita ajarkan dengan biasa saja, menunggu kesadaran.
Maka regulasilah yang perlu dibuat untuk memaksa as a tools of social re-engineering, kira-kira begitu.
Kesiapan Jawa Tengah untuk new normal dan segala sesuatu yang kita katakan berjalan secara virtual ini sudah sampai di mana, Pak Gubernur?
Infrastrukturnya sudah dibangun belum?
Kalau infrastrukturnya Anda minta dalam satu bulan ke depan ya belum.
Maka saya ngobrol tadi dengan Pak Erik.
Kebetulan Pak Erick kasih bantuan Menteri BUMN ke Jawa Tengah.
Saya cerita, kita butuh satu data Indonesia.
Siapa yang bicara?
Mungkin dari Kominfo.
Perpresnya sudah ada.
Bagaimana kalau kemudian PT Telkom sebagai BUMN ditunjuk?
Maka didatalah semuanya.
Berapa orang miskin, berapa orang dagang, berapa usaha besar, menengah, kecil, mikro.
Bagaimana kondisi kredit hari ini.
Apakah BI bisa membantu untuk terlibat?
Apakah BI bisa menstabilkan moneter kita?
Bagaimana dengan kredit macet?
Apakah OJK bisa menyelesaikan?
Presiden sudah perintah.
Cari skim. Tidak boleh kita diam saja.
Semua untuk kepentingan bangsa dan negara.
Tidak bisa kemudian konvensional lagi.
Ini situasinya itu tidak normal.
Situasinya itu gawat.
Situasinya itu darurat.
Maka kalau berpikirnya masih konvensional,
Maka anak sekarang bilang kamu mesti ke laut.
Hari ini mesti ada terobosan.
Hari ini harus ada keputusan dengan risiko yang ada.
Tinggal parlemen, DPRD, DPR, DPR RI-nya diajak bicara.
Untuk bagaimana kita memasuki situasi ini.
Agar kita tidak ketinggalan.
Mas. Kalau Tiongkok saja hari ini sudah membuka bisnisnya.
Kita masih begini-begini.
Kita dihajar loh nanti.
Kita menjadi depend on country-country yang produsen-produsen semuanya itu.
Kita mesti kembali pada pesan Bung Karno dulu.
Mandiri dalam bidang ekonomi.
Pangan, energi, air.
Kalau kemudian segala sesuatunya ini harus dilakukan.
Atau kehidupan ini berlangsung secara
Virtual.
Didominasi dengan cara cara yang virtual seperti yang sekarang sudah berlangsung.
Bagaimana Pak Ganjar tantangan ini?
Iya kan sudah menarik kan, Mas.
Konser sekarang sudah virtual.
Kita wawancara sekarang saya rindu kapan diundang di CNN.
Bisa berdebat langsung di situ.
Kan menarik ya.
Ada suasana taste yang memang berbeda.
Hari ini nuansanya berbeda.
Saya tidak bisa memandang wajah Anda karena harus konsentrasi di kamera.
Kemudian kita bisa eye contact yang dilihat oleh orang.
Maka kemudian saya harus menyesuaikan, menyesuaikan, nggak bisa semau saya sendiri.
Nah, kemudian orang sudah berlatih.
Orang sekarang kenal semua apa yang disebut Zoom.
Kita kenal semua yang disebut IG Live.
Orang kemudian sekarang membuat donasi melalui virtual.
Jadi orang dipaksa sekarang untuk masuk dunia itu.
Bahkan zakat pun sekarang bisa online begitu ya Pak Gubernur ya?
Zakat pun sekarang juga bisa sudah ada himbauan untuk disalurkan secara online begitu ya?
Oh iya, zakat juga secara online.
Saya juga sudah melakukan itu sejak awal ke Baznas.
Dan sekarang betul-betul teknologi perbankan dan fasilitas-fasilitas fintech hari ini menjadi penting banget.
Maka kemudian kalau Anda tanya infrastrukturnya.
Nah, ini pertanyaannya yang mesti.
Negara harus cepat membangun ini.
Maka kalau kita membandingkan dengan yang negara lebih maju,
Kenapa sih Tiongkok membuat WeChat?
Kenapa sih kemudian big datanya luar biasa?
Kenapa sih mereka perilaku konsumennya didata betul?
Bahwa orang Indonesia kalau datang ke Tiongkok lebih suka bawa uang cash ya.
Orang-orang yang lain tidak perlu.
Maka dia butuh top up.
Dia butuh apa namanya e-money.
Maka dia baca perilakunya.
Bahkan kita perilaku konsumen kita ada, disediakan teknologinya, peralatannya, kemudahannya, kemudian diterkam sama mereka.
Nah, hari ini kita nggak bisa.
Harus ada quantum leap ini.
Bahwa kita harus masuk ke sana.
Suka tidak suka.
Mau tidak mau.
Mungkin kurikulum pendidikan juga harus dirubah kok ini.
Tidak cukup hanya begini agar kita bisa melakukan lompatan itu gitu.
Artinya siap tidak siap ini harus dilakukan karena kalau tidak memang kita akan terus terperangkap dengan situasi yang tidak menentu seperti ini yang bisa dikatakan begitu ya Pak Gubernur ya?
Jangan pernah mengatakan tidak siap dalam kondisi seperti ini.
Anda akan dihantui oleh keminderan.
Anda dihantui oleh keterbelakangan.
Anda akan dihantui oleh ketidakmajuan.
Maka kalau sudah seperti ini, kalau stagingnya kita 1, 2, 3, maka nggak bisa.
Ini harus 1, 3, 6 begitu.
Kalau perlu langsung 12, sehingga deret ukur, deret hitungnya mesti ada dan kita harus dipaksa untuk berpikir keras itu.
Oke, lompatan yang cukup jauh, mau tidak mau, suka tidak suka seperti yang Anda katakan bahwa ini harus dijalani.
Terakhir, Pak Gubernur, data terbaru kasus positif di Jawa Tengah secara keseluruhan bagaimana, Pak?
Iya, memang ada peningkatan, kita tembus angka 1.000 begitu ya.
Dan tadi saya katakan sudah ada area-area yang kami perhatikan terus.
Jadi ada klaster-klaster baru yang kami perhatikan tadi Istimewa Ulama dari Goa.
Terus kemudian ada dari pondok yang dari Jawa Timur.
Saya komunikasi dengan Mbak Kofifah, kemudian dari Bu Kofifah sudah bicara bahwa di sana akan dikarantina.
Terus kemudian tidak akan mengalir ke sini.
Maka beberapa pondok-pondok, Mas, yang kemarin itu santrinya nggak pulang.
Minimal kami yang di Jawa Tengah hitung kurang lebih 400, Mas.
Udah kalian nggak usah pulang, kalian di situ saja.
Saya suplai makanan ya, terus kita bantu kepada mereka.
Terus kemudian kawan-kawan mahasiswa, udah ya jangan pulang ya.
Sebenarnya cara kita melakukan partisi saja.
Justru pertanyaan Anda ini.
Karena masih ada beberapa daerah yang naik.
Maka harus ada tindakan yang luar biasa di tempat itu.
Saya sebut aja.
Kota Semarang terus dan Semarang Raya.
Ada Temanggung, ada Wonosobo.
Terus kemudian ada Purworejo.
Terus kemudian ada Brebes.
Nah, ini yang sekarang menjadi amatan-amatan kita baru.
Dan tadi pagi ada penambahan di Kudus ya.
Maka ini yang coba kita dorong untuk bupati, wali kotanya bisa bareng-bareng dan kita bantu.
Pak Gubernur, yang juga menjadi isu di beberapa daerah.
Ada klaster pasar tradisional.
Pak Gubernur, bagaimana kemudian zona zona hijau yang masih ada di Jawa Tengah?
Khususnya di pasar pasar tradisional ini.
Juga tidak masuk ke dalam klaster baru yang kita lihat di Sulawesi Selatan.
Di Sumatera Barat.
Bahkan di Jawa Timur sekalipun.
Ini juga sudah ditemukan yang seperti itu.
Apa antisipasi atau preventifnya, Pak?
Ya, yang paling bagus kalau kemudian sudah ada satu kejadian segera di rapid test.
Kalau udah di rapid test di pasar itu bisa jalan.
Maka Mas, sejak apa namanya kami terinspirasi, mana itu gambar di Vietnam atau di Myanmar itu yang pasar ditata.
Langsung kita perintahkan Salatiga menginisiasi.
Langsung terimajinasi semuanya.
Kota Semarang buat.
Lalu saya lihat ada pasar belum seperti itu.
Saya telepon bupati wali kotanya, dibuat.
Bupati Banyumas aktif banget sampai dini hari.
Sampai apa namanya gak tidur sampai sahur.
Dia keliling ke pasar-pasar karena biasanya mulai dini hari kan mereka udah mulai jualan.
Ini yang tradisional.
Maka yang tradisional itu diedukasi.
Mereka boleh berdagang tapi jarak dibuat.
Kamu harus pakai masker, dibawain masker, dibagi.
Dibawain tempat untuk cuci tangan.
Cara ngantrinya diatur.
Itu yang saya katakan tadi di awal edukasi.
Maka pasar tradisional kalau ditutup juga, Mas.
Ya kayaknya mampus juga sih.
Maka kemudian ada model begini.
Di pasaran tradisional.
Beberapa kampung itu menutup pasar kecilnya.
Tapi mereka meminta pedagangnya ini masuk ke kampung.
Jadi mereka pedagang sayurnya menjadi keliling.
Terus kemudian ditempatkan di tempat tertentu.
Sebenarnya di masyarakat punya inovasi itu yang cukup bagus.
Kita tinggal fasilitasi aja.
Nggak usah seragam.
Karena justru inilah keanekaragaman yang muncul dengan lokalitas masing-masing.
Terakhir, ini benar-benar terakhir Pak Gubernur.
Apa himbauan, Pak?
Ini jelang Lebaran.
Satu minggu lagi kita akan lebaran.
Apa yang perlu.
disampaikan, Pak Gubernur?
Tetap jaga jarak.
Sering-sering cuci tangan.
Teman-teman di Jabodetabek kami sudah mengirim bantuan mulai hari ini.
Kami mohon maaf kalau belum bisa semua tercover.
Gubernur Jakarta DKI membantu.
Gubernur Jawa Barat membantu.
Kami menyampaikan terima kasih dari Jawa Tengah.
Dan siap-siap besok kita akan lebaran bareng-bareng.
Saran saya sholat di rumah.
Imamnya dari bapak-bapak semuanya mengimami keluarganya.
Dan saya ingin nanti kita bersilaturahmi secara digital.
Saya mau buat silaturahmi digital dengan warga yang ada di Jawa Tengah dan seluruh Indonesia.
Mungkin beberapa teman dari negara lain akan ikut.
Lebarannya pun juga harus virtual ya Pak Gubernur ya.
Kita harus siap dengan segala sesuatunya seperti itu.
Terima kasih Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo sudah bergabung dengan kita malam ini dan.
Tadi kita juga sempat berdialog sebentar saja dengan Wakil Gubernur DKI Jakarta Ahmad Riza Patria.
Tapi disayangkan memang ada kepentingan mendadak yang tidak bisa dilanjutkan untuk berdialog bersama kita malam hari ini.